Kita beralih ke informasi lainnya, Gubernur NTB Tuan Guru Bajang Zainul Majdi siap untuk maju sebagai capres maupun cawapres.
Pria yang akrab disapa TGB ini juga meyakini Partai Demokrat akan membuka kesempatan yang sama kepada seluruh kader untuk berkontestasi pada Pilpres 2019 meskipun partainya lebih banyak memberi panggung kepada Agus Harimurti Yudhoyono.
Tuan Guru Bajang Zainul Majdi memenuhi undangan Ketua MPR Zulkifli Hasan dengan menggelar pertemuan tertutup selama 20 menit di lantai 9 gedung DPR.
Dalam pertemuan tersebut, baik TGB maupun Zulkifli berkeinginan menciptakan kontestasi demokrasi yang sehat tanpa memecah belah masyarakat.
Kader Demokrat ini juga mengaku pertemuannya dengan Zulkifli juga membahas Pilpres 2019.
Namun TGB menegaskan tidak ada tawaran soal posisi capres dan cawapres dari PAN kepada dirinya.
TGB menegaskan dirinya tetap kader Demokrat dan meyakini bahwa Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono berpegang pada mekanisme partai untuk menentukan capres ataupun cawapres. Itu bicara kan 2019 sebentar lagi, tapi konteksnya adalah bagaimana kita berkontestasi.
Akal sehat sebagai satu bangsa. Gitu. Oh, alam ya, ini kan prosesnya masih panjang sekali. Kalau saya dengan segala keterbatasan saya, tapi rasanya kita sepakat semuanya bahwa anak bangsa itu harus siap lah, apa pun penugasan yang ada.
Tergantung ya makna ambisi. Kalau keinginan untuk terus berkontribusi melalui jalur pemerintahan.
Saya pikir dari 10 tahun saya kebetulan dapat amanah itu rasanya memang bisa satu tanda tangan kita.
Satu kebijakan publik kita itu bisa menghadirkan.
Manfaat untuk banyak sekali orang.